Nah, berikutnya ini kita juga akan melihat di lokasi lain gitu ya.
Ini kalau di hari kedua libur Lebaran di kota Bandung misalnya, ini arus lalu lintas.
Di sejumlah lokasi wisata juga terpantau lengang kalau di sana justru ya.
Nah, ini salah satu jalan yang terpantau cukup sepi pada Jumat pagi adalah Jalan Asia Afrika Kota Bandung.
Padahal nih, pada masa libur panjang kawasan Asia Afrika ini biasanya selalu ramai oleh wisatawan.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Franky Wijaya di Bandung, Jawa Barat.
Franky, pembatasan apa saja sih yang diterapkan di tempat Anda berada saat ini secara khusus dan Bandung pada umumnya selama libur Lebaran ini?
Ya, selamat pagi Rizky dan juga Mayfri.
Ini bisa dibilang merupakan anomali ya, karena biasanya Jalan Asia Afrika ini selalu ramai ketika masa pada libur, khususnya pada libur Lebaran seperti ini.
Dan bisa lihat mungkin di belakang Anda, dari tadi hanya ada pesepeda, kemudian ada pejalan kaki yang nampaknya menikmati.
Suasana lengang yang sudah terjadi sejak kemarin ini.
Dan biasanya lokasi ini pada pagi hari, pada weekend ataupun pada libur panjang di masa-masa sebelum Lebaran ini pasti selalu ramai.
Karena kawasan ini sangat dekat dengan Braga, misalnya ada beberapa kafe kuliner, kemudian ada Jalan Braga, kemudian ada Museum Asia Afrika di sini.
Jadi ini merupakan paket lengkap, murah karena tidak ada tiket ataupun tidak membayar.
Jadi ini biasa jadikan spot-spot foto khususnya bagi wisatawan yang datang dari luar kota Bandung.
Namun nampaknya karena ada aturan aglomerasi, yaitu aturan yang memilah bahwa wilayah Bandung Raya yang terdiri dari Kota Cimahi, Kota Bandung, Kabupaten Bandung Barat, dan Kabupaten Bandung.
Hanya 4 daerah ini saja yang boleh melintas di daerah sini.
Sehingga warga yang biasanya datang untuk berlibur Kota Bandung yang dekat-dekat, misalnya dari Sumedang ataupun Purwakarta atau bahkan biasanya Jabodetabek itu ini tidak ada.
Sehingga tidak heran jalanan ini juga menjadi sepi.
Kemudian ada juga aturan dari pemerintah Kota Bandung bahwa semua lokasi wisata dan pusat perbelanjaan.
Itu baru boleh membuka pada pukul 10 pagi.
Ini berbeda sekali dengan tadi di Ragunan ya, karena jam 7 sudah buka.
Sementara di Bandung ini baru buka nanti jam 10.
Namun kalau dilihat dari pantauan saya kemarin sempat juga jalan-jalan melihat di Kebun Binatang Bandung, salah satu lokasi wisata di sini.
Ini juga cukup sepi jika dibandingkan dengan hari biasanya.
Pengelola sendiri menargetkan 6.000 pengunjung pada hari Lebaran pertama kemarin.
Namun kemarin nyatanya hanya ada sekitar 3.000 orang yang datang.
Artinya tidak mencapai dari setengahnya target.
Kemudian saya juga kemarin sempat melihat ke sejumlah pusat perbelanjaan.
Ini juga sama, ini juga terlihat sepi.
Dan kebanyakan yang saya tanyakan dari warga sekitar memang yang datang ke sana itu warga Kota Bandung yang tidak bisa mudik.
Artinya mereka tidak punya pilihan karena tidak ada keluarga di sini.
Sehingga banyak menghabiskan waktu ke lokasi-lokasi wisata.
Kemudian juga ada beberapa lokasi wisata lain yang juga ditutup.
Kawasan wisata Lembang sampai dengan hari ini.
Ini merupakan hari terakhir penutupan sejak ditutup pada tanggal 7 Mei lalu.
Karena kawasan wisata Lembang itu masuk ke dalam zona merah.
Sehingga memang pilihan lokasi wisata bagi warga Bandung Raya ini sangat terbatas.
Hanya di Kota Bandung saja.
Padahal lokasi wisata yang cukup banyak itu ada di Lembang.
Kita akan lihat besok, karena besok itu merupakan hari Sabtu dan Minggu.
Apakah kondisinya agak sedikit berubah, apakah sedikit ramai?
Namun ini juga bisa dibilang merupakan kabar baik.
Satu sisi kabar baik.
Karena memang ya tidak ramai orang.
Artinya kerumunan ataupun hal-hal yang berpotensi menjadi klaster ini menjadi minim terjadi.
Karena kondisinya cukup kondusif dan cukup bisa dinikmati jika Anda berniat untuk jalan-jalan.
Ke kawasan-kawasan wisata ataupun pusat perbelanjaan Kota Bandung.
Karena ini sungguh berbeda jika dibandingkan dengan pada Ramadan sebelumnya.
Di mana pusat perbelanjaan cukup penuh, kawasan wisata ya sepi karena memang berpuasa.
Ini mungkin bisa di waktu yang tepat bagi warga Kota Bandung yang tidak mudik.
Untuk berjalan-jalan daripada diem di rumah.
Namun harus diingat untuk selalu memperhatikan protokol kesehatan. Mayfrey, Rizky. Ya, baik. Franky Wijaya melaporkan dari Jalan Asia Afrika, Bandung, Jawa Barat. Terima kasih atas laporan Anda. Selamat kembali bertugas, Franky.